Meski telah ditetapkan sebagai tersangka, polisi tidak langsung menahan Bahar Smith.
Polisi menyebut pertimbangan subjektif menjadi alasan tidak dilakukannya penahanan.
Terkait tadi malam penyidik Direktorat Kriminal Umum tidak melakukan penahanan.
Ini merupakan alasan subjektif.
Ada tiga hal di situ pertimbangannya.
Yaitu tersangka diyakini tidak akan melarikan diri.
Tidak akan menghilangkan barang bukti.
Dan tidak akan mengulangi perbuatannya.
Ini atas pertimbangan itu.
Dan juga penyidik saat melakukan pemeriksaan yang bersangkutan.
HBS dianggap proaktif dalam pemeriksaan.
Dan tentunya proses pemeriksaan sudah dianggap cukup untuk sementara oleh penyidik.
Makanya tidak dilakukan.
Penahanan dengan alasan subjektif itu.
Setelah diperiksa selama 11 jam oleh penyidik Bareskrim Mabes Polri,
Terlapor atas dugaan ujaran kebencian Bahar bin Ali bin Smith ditetapkan sebagai tersangka.
Meski telah ditetapkan sebagai tersangka, tidak ada penahanan terhadap Bahar Smith.
Setelah diperiksa selama 11 jam, Bahar bin Ali bin Smith langsung ditetapkan sebagai tersangka.
Hal tersebut diungkapkan oleh salah satu.
Bahar bin Ali bin Smith diduga melanggar pasal 16 nomor 40 tahun 2008.
Serta pasal 45 nomor 19 tahun 2016 dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Dan 1,5 tahun penjara bersifat akumulatif.
Tim kuasa hukum menyatakan meski telah ditetapkan sebagai tersangka.
Bahar bin Smith tidak ditahan dengan alasan tersangka tidak akan melarikan diri.
Dan tidak akan menghilangkan alat bukti.
Sementara itu, atas status tersangka yang kini menjerat kliennya,
Tim kuasa hukum masih akan mendiskusikan langkah selanjutnya yang akan diambil.
Hasilnya beliau ditetapkan jadi tersangka. Seperti itu. Respon Habib pas ditetapkan tersangka tadi gimana sih sedikit, Bang?
Nggak ada respon yang bagaimana gimana.
Karena memang apa?
Dan memang bersedia mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Atas status tersangka yang telah ditetapkan terhadap Bahar bin Smith.
Sebelumnya, Bahar bin Ali bin Smith tiba di gedung Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim pada Kamis siang.
Dengan pengawalan ketat.
Bahar tak memberikan komentar apa pun dan langsung menuju ruang pemeriksaan.
Bahar bin Smith dimintai keterangan sebagai saksi atas aduan dugaan ujaran kebencian.
Dan penghinaan kepada kepala negara yang dilayangkan oleh Cyber Indonesia dan Jokowi Mania.
Saat proses pemeriksaan, puluhan massa dari FPI berorasi memberi dukungan kepada Bahar.
Di luar gedung Bareskrim.
Sejumlah petugas kepolisian dari Polda Metro Jaya juga telah bersiaga di lokasi.
Aksi ini sempat membuat lalu lintas di sekitar Jalan Batu, Gambir, Jakarta Pusat tersendat.